Nota keberatan terdakwa mantan Menkominfo Johnny G. Plate ditolak oleh tim jaksa penuntut umum.
Pengajuan penolakan oleh tim JPU untuk majelis hakim dibacakan dalam sidang lanjutan.
Dugaan korupsi proyek Menara BTS Kominfo di Gedung Tipikor, Jakarta pada Selasa pagi.
Tim Jaksa Penuntut Umum meminta agar seluruh nota eksepsi atau nota keberatan. Ketentuan hukum yang disebutkan oleh penuntut umum sebagaimana dalam surat dakwaan. Karena
Yang diajukan oleh Johnny Plate bersama kuasa hukumnya ditolak.
JPU menyebutkan bahwa eksepsi terdakwa tidak berdasarkan hukum dan harus dikesampingkan.
JPU juga beralasan seluruh surat dakwaan sudah memenuhi unsur dakwaan formil dan material.
Di mana JPU meyakini surat dakwaan yang dibuat sudah sesuai dengan aturan hukum.
Untuk itu JPU juga meminta hakim untuk tetap memeriksa dan mengadili perkara. Ditujukan kepada subjek hukum yang berbeda. Pendapat.
Serta melanjutkan persidangan dengan menghadirkan para saksi.
Juni 2023. Mengadili perkara atas nama terdakwa Johnny Gerard Plate.
Untuk menjatuhkan putusan sela sebagai berikut.
Menolak keseluruhan nota keberatan atau eksepsi yang diajukan oleh penasihat hukum terdakwa Johnny Gerard Plate.
Menyatakan bahwa surat dakwaan nomor PDS strip 24 garing M.1.14 garing FT. 1.
Ditandatangani penuntut umum tanggal 16 Juni 2023 yang kami bacakan dalam persidangan yang terbuka untuk umum pada tanggal 27 Juni.
2023 di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Telah memenuhi syarat formil dan material sebagaimana yang ditentukan dalam pasal 143 ayat 2 huruf A dan B KUHP.
Menyatakan bahwa pengadilan tindak pidana korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Berwenang dan untuk memeriksa dan mengadili perkara ini.
Menyatakan bahwa pemeriksaan terhadap perkara atas nama terdakwa Johnny Gerard Plate dilanjutkan.
Dengan demikian pendapat penuntut umum atas nota keberatan atau eksepsi penasihat hukum terdakwa Johnny Gerard Plate.
Yang kami bacakan dan disampaikan pada sidang hari ini Selasa tanggal 11 Juli 2022.
Di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi pada Pengadilan Negeri Jakarta Pusat.
Penuntut umum ditandatangani.